Ini perempuan anak siapa? Hah? Tahu emang apa? Kalau lo tahu kenapa masih lo deketin juga? Nih jande kepepet. Hah? Apa kagak ada lagi perempuan lain di kampung nih?
Stop, stop, stop. Pelan-pelan. Makasih ya. Neng Atika, dari mana sendirian?
Nyari tambatan hati.
Bisa aja deh Neng Atika.
Hati abang jadi jumpalitan.
Aduh, Abang, jangan palitan dong. Nanti takut keseleo. Ah.

Patah-patah juga boleh.
Ngomongnya di sana aja ya.
Abang duluan, Gih.
Abang jagain di belakang.
Aduh, aduh, aduh. Kenapa berhenti, Be?
Itu si Mahmud, Mi.
Udah bawa gubuk ini belum?
Buburnya sulam.
Dia deketin si.
Mana? Mana?
Aduh, gua kagak ngeliat. Aduh.
Aduh, jatuh deh tuh dagangan.
Samperin deh nih, biarin.
Lu sih, aduh.
Pakai direm sih.
Ini gua kagak kuat nih. Ah. Aduh.
Abang Mahmud kok jadi grogi gitu sih?
Atika pan jadi ikutan grogi.
Beli bangkoang di dalam kamar.
Apa sih ganggu orang aja?
Lu tahu nggak ini perempuan anak siapa?
Tahu emang apa?
Kalau lo tahu kenapa masih lo deketin juga?
Nih jande kepepet.
Apakah ada lagi perempuan lain di kampung ini?
Ngapain juga lu berhubungan sama anaknya Sobari?
Kalau ngomong tuh jangan sembarangan ya.
Emangnya ayah ini kenapa ya? Muka ayah jelek?
Asal tahu aja, ini orang sekampung pada demen sama aye.
And satu lagi, kalau ayah dibawa kondangan, itu kagak mungkin malu-maluin.
Heran nih berdua. Tinggal di rumah pada cerewet.
Ayo kerja sama Sulam, pada protes.
Berdua sama Atika pada sewot. Maunya apa sih?
Mahmud, gue nih bicara begini nih ya.
Ngomong kayak begini nih buat kebaikan keluarga kita.
Buat nama baik abang lo nih.
Ngerti gak lo? Waduh, waduh, waduh.
Gak usah bawa bawa keluarga. Percuma belain keluarga.
Kalau yang dibela pada kagak bener.
Bisa nggak sih kalau ketemu orang tuh nggak usah nyap-nyap gitu ngomel-ngomel?
Sudah pada bubar.
Cowok sama cewek kalau di tempat yang sepi, belum nikah, berduaan, itu menimbulkan fitnah.
Udah pada bubar lo.
Pada nih, ih gatel.
Ganggu aja.
Lu ngapain dan menor-menor begitu modelnya kayak biji mede?
Ini si Babe.
Anaknya dandan tuh biar cakep, Be. Biar caem.
Kalau lu dandan yang cakep.
Babe sih seneng-seneng aja.
Tapi kalau lo dandan buat si Mahmud.
Babe kagak bakalan seneng, lo tahu.
Babe kenapa sih?
Bukannya seneng punya anak tuh kesohor.
Tau gak sih, Babe?
Di kampung ini ayah tuh paling kesohor.
Siapa sih yang kagak demen sama Atike?
Asal tau aja ya, Babe.
Yang demen sama Atika itu banyak banget.
Ada Om Sulam, ada Bang Robi, ada Mas Rahmadi, dan Abang Mahmud.
Kalau lu dedemenan sama si Mahmud.
Babe kagak bakalan setuju.
Lu bakalan nantinya disakitin hati lagi yang lebih dalam.
Mendingan lu jadi jande deh.
Seumur hidup tinggal di sini sama babe bareng-bareng.
Kalau.
Dibilangin sama orang tua aja mewek.
Susah kalau lahirnya dibetot.
Itu tuh akibatnya.
Abah lihat sendiri tuh.
Si Atike perempuan kayak begitu didemenin.
Kurang ajar sama orang tua lagi.
Apa si Juling kali matanya si Mahmud?
Begitu ngeliat dia udah demen aja.
Abah juga nggak ngerti Mi, jalan pikirnya si Mahmud.
Kenapa juga semua perempuan cakep cakep di kampung ini?
Eh, malah milihnya Atika.
Gue juga heran, Bah.
Otaknya udah gak lempeng kali, Bah.
Masa janda kayak begitu dimauin?
Wah, mobil Martinal datang nih.
Ini barangnya mau ditaruh mana belakang Pak Haji?
Biarin aja di situ.
Gak usah taruh di belakang.
Biar semua orang pada lihat. Nih.

Tuh banyak banget bahan bangunannya.
Mau bangun ruko kali ya?
Yang 5 truk lagi.
Lima truk lagi.
Jangan keras keras gitu, Pak Haji.
5 truk apaan? Kan mesennya cuma satu.

gak usah taruh di belakang
Mau dibangun apa lagi tuh warung Pak Haji?
Mau turun di sini, Mang Ojo.
Kagak, saya mau mampir di warung Pak Haji sebentar ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Oh, jadi mau gede ini warung Pak Haji?
Iya, gua mau gedein biar kayak minimarket.
Gua kalau ngomong benar terjadi kan?
Saya kan cuma nanya doang, Pak Haji.
Kok menyerempet soal ke Haji Sulam?
Ke sini pasti disuruh bos si Sulam.
Ya kalau begitu saya permisi, Bu Haji.
Pak Haji. Assalamualaikum.
Pasti si Sulam mukanya bakalan ketekuk kayak si Ojo.
Lo mesti mikirin soal anak.
Lu gak usah mikirin kayak begitu.
Ini masalah kan udah lama.
Kan kita udah ikhlas.
Aja dah.
Boleh kan Roh sedih, Bang?
Roh juga pengen bahagiain abang sama emak.
Iya, abang tahu.
Roh tau banget.
Dan pengen banget ada anak kecil di rumah ini.
Roh tahu itu, Bang.
ya kenapa lo kenapa
Haji Sulam teh ka mana?
Ada di dalam.
Muka lu kok kayak habis ngeliat setan.
Maji, saya teh bukan habis ngeliat setan.
Tapi saya teh habis ngedengerin omongan setan.
Maaf, Pak Haji, saya teh mau permisi dulu.
Apa maksudnya habis ngomong sama setan? Kenapa sih, Mak?
Tahu tuh si Oco.
Sulam. Bayi Sulam. Aduh, ke mana ya teh?
Sulam.

mending voix abis cewew menjadikan jarih ratelah tapi